Nah, kalau mungkin zaman dulu ya memang itu memang dipaksakan kalau model itu harus kurus tinggi langsing.
Sebagian besar kekerasan ini adalah kekerasan seksual.